Parlemen bagi partai agar lolos ke Senayan. Sejumlah parpol mengusulkan agar dalam revisi Undang-Undang Pemilu, ambang batas parlemen dinaikkan dari sebelumnya sebesar 4%, namun sebagian partai menolak karena dianggap menaikkan ambang batas parlemen ini adalah bagian dari kemunduran demokrasi. Benarkah demikian? Utak-atik ambang batas apakah naik? Kami akan bahas.
Pada malam hari ini bersama dengan ada Kang Saan Mustopa, Sekretaris Fraksi Nasdem DPR RI. Selamat malam, Kang Saan. Malam. Terima kasih Kang sudah hadir di Layar Demokrasi, dan ada Bang Ferry Amsari, Direktur Pusako Universitas Andalas Padang. Selamat malam, Bang Ferry. Malam. Kita tadi sudah bahas sebetulnya soal ambang batas, Bang Ferry dan juga Kang Saan, ambang batas parlemen. Ya, kita tahu bahwa setiap pemilu selalu naik ya angkanya 2,5%, 3,5%, kemudian menjadi 4%. Sekarang ini kan muncul lagi Kang Saan di DPR untuk menaikkan ambang batas. Mungkin publik juga butuh tahu kenapa kemudian dalam sistem pemilu kita ambang batas ini harus terus-menerus dinaikkan. Itu kenapa, Bang? Ini karena kita ada semangat untuk melakukan
Proses penyederhanaan partai secara alamiah. Kenapa perlu penting penyederhanaan partai ini? Karena dengan sistem partai yang sekarang ini multi partai, sementara sistem pemerintahan.
Kita presidensial ini tidak kompatibel. Jadi antara sistem pemerintahan yang presidensial dengan sistem multipartai. Kenapa saya katakan tidak kompatibel?
Karena ini akan melahirkan sebuah pemerintahan yang presidensial tapi tidak efektif.
Istilahnya sistem presidensial rasa parlementer.
Nah, ini tidak menjadi efektif.
Karena begitu banyak partai politiknya. Begitu partai politiknya.
Jadi proses negosiasi itu menjadi lebih rumit, menjadi tidak sederhana.
Karena tarikan-tarikan partainya menjadi lebih kuat.
Definisi penyederhanaan partai yang ada di bayangan Kang Saan itu seperti apa?
Apakah kemudian ini bisa mengurangi jumlah partainya atau seperti apa sebetulnya?
Kita ingin mengurangi jumlah partai tapi melalui seleksi alamiah, yaitu lewat pemilu.
Tapi disepakati bahwa untuk bisa melakukan seleksi maka ambang batas ini perlu dinaikkan.
Itu terlalu banyak sekali partai.
Partai yang satu kursi masuk parlemen.
Sehingga membentuk praksi pun harus praksi gabungan.
Jangankan misalnya ketika mau bernegosiasi dengan praksi lain.
Untuk menentukan sikap di praksi sendiri saja itu tarik menarik.
Karena tidak ada yang tidak cukup membentuk praksi sendiri misalnya.
Dia harus gabung.
Nah, ini juga menyulitkan.
Terus naik, naik, naik.
Nah, kita ingin di angka yang ideal biar partai juga kompetitif.
Bahwa untuk membangun partai itu harus bersungguh-sungguh.
Tidak hanya karena hobi, tidak hanya asal-asalan.
Tapi memang harus benar-benar sungguh-sungguh.
Tapi kalau nggak ditantang, misalnya nanti thresholdnya rendah.
Orang dengan gampang, ah thresholdnya rendah, bikin aja.
Nah, kalau kita naikkan thresholdnya, orang nanti juga akan berpikir lebih serius.
Tapi kalau penyederhanaan partai menjadi alasannya, Kang Saan, tampaknya.

9 fraksi, 2009 10.

Angkanya sama saja 9 10 fraksi.
Maksudnya dinaik naikkan pun juga tidak mengurangi fraksinya di DPR sih.
Tapi kan ada juga 2014 kan dari 10.
Nah, tapi kalau misalnya.
Naikkan lagi, secara alamiah kan partai-partai yang tidak memiliki basis yang kuat.
Tidak melakukan konsolidasi yang masif.
Tidak membangun infrastruktur yang kuat.
Dengan parlemen terus menaik.
Ini juga pelan pelan kan akan.
Tergerus kan, terhilangkan gitu loh.
Ini benar-benar alamiah artinya.
Kalau memang dia mau.
Alamiah tapi didesain ya.
Harus didesain.
Nggak bisa misalnya di alamiahnya itu dilepas begitu kan.
Tapi kalau memang mau ya harus kompetisi.
Seperti misalnya gini.
Satu-satunya partai baru yang lolos.
Mengikuti ambang batas parlemen di pemilu dua ribu.
Itu kan cuma Nasdem.
Tidak ada partai baru yang lolos.
Partai baru sebenarnya punya kan.
Kalau memang dia benar benar membangun partainya serius.
Dengan presiden threshold apa?
Karena memang membangun.
saya ke bang ferry
Bang Ferry, bagaimana Anda melihat soal pembahasan
Sebetulnya, tapi dibahas-bahas lagi nih Bang Ferry.
Saya agak setuju dengan pilihan kalimat Bang Saan.
Soal beliau mengatakan.
Kita perlu penyederhanaan partai dengan cara alamiah.
Tapi saya tidak setuju metodenya.
Metode dengan menaikkan ambang batas.
Itu menurut saya.
Agar partai-partai bersaing merebut hati konstituen.
Dengan visi dan misi.
Dan program serta praktek bagaimana program itu diimplementasikan.
Lama-lama publik melihat ini partai yang sesuai visi misinya dengan mereka.
Ternyata juga bekerja.
Kita pilih mereka.
Yang lain tertinggal.
Tapi tidak dihilangkan.
Mereka hanya tidak bisa masuk parlemen.
Nah, kalau ini lebih pilihannya saya lebih tepat menamakan.
upaya menyederhana partai yang lainnya yang tertinggal
Menyederhanakan partai dengan cara instan.
Itu meng-cut habisan.
Saya bercanda dengan Bang Saan di luar tadi.
Bisa beberapa partai hilang gitu ya.
Nah, hemat saya partai-partai yang sudah menguat.
Malah memperkuat dengan visi misi dan program baru.
Ini mau tidak mau itu akan tergerus partai partai yang lama.
Tapi saya bisa memahami ya.
Ini kan pertarungan politik menjelang rumusan baru disampaikan.
Tentu ada negosiasi dari 7 nanti turun jadi 5 atau bagaimana.
Nah, saya sendiri percaya memang ada langkah-langkah yang lebih tepat.
Untuk membangun parlemen kita dan kekuatan partai politik yang lebih bagus.
Tidak dengan cara guillotine tadi.
Tapi yang betul-betul.
Dengan cara instan.
Dengan bahasa beliau tadi saya gunakan.
Bahwa harus dibangun cara alamiah secara politik.
Sehingga partai-partai yang tidak bekerja demi publik.
Itu akan tersingkir dengan sendirinya.
Oke, kalau ini menurut Bang Ferry bukan cara alamiah.
Jadi kalau kemudian parpol ini sekarang menaikkan lagi ambang batasnya.
Ini menurut Anda motifnya apa, Bang Ferry?
Iya, pertama tentu merebut kursi di parlemen.
Kedua berkaitan dengan ruang lain.
Itu mungkin bagaimana pencalonan presiden.
Lalu bagaimana membangun kebijakan berdasarkan undang undang yang.
Sesuai dengan visi misi partai.
Arahnya pasti ke sana ya.
Tetapi saya berpikir partai sebenarnya.
Apalagi sekali berbangsaan sadar betul ini tidak akan mudah.
Ini akan ada transaksi yang luar biasa.
Dan itu pasti ada kaitannya dengan pasal yang lain.
Dengan pasal yang nanti akan juga direvisi.
Iya, begitu ya.
Kalau kami keras di sini, mestinya Anda lembut juga di sana.
Kebutuhan parliamentary threshold itu kan sebenarnya terkait juga nanti dengan efektivitas yang ada di DPR.
Kita bisa bayangkan di DPR itu ada 11 komisi.
Kalau misalnya ingin komisi itu efektif, setiap partai.
Minimal sebenarnya dia harus menempatkan anggota parlemennya dua per komisi.
Kalau 11 berarti kan rata-rata.
Kalau rata-rata dua berarti kan minimal 22.
Dia harus bisa menempatkan kader kadernya di parlemen setidaknya 22.
Supaya apa? Supaya komisi juga berjalan efektif.
Nah, kenapa misalnya semangat penyederhana parliamentary threshold itu muncul?
Karena berangkat juga dari pengalaman 2000.
Terhadap suara lah ya, bukan terhadap parlemen.
maka ada partai yang ikut pemilu dua ribu empat yang lalu cuma dapat satu kursi
2004 yang lalu cuma dapat satu kursi.
Ada yang 4 kursi.
Ada banyak yang di bawah.
Nah, ketika banyak yang di bawah 10.
Mereka untuk mengisi komisi komisi yang ada di DPR itu kerepotan.
Maka ada yang namanya praksi gabungan.
Nah, ketika ada praksi gabungan, ketika proses pengambilan keputusan di parlemen.
Nah, jangankan untuk dengan praksi yang lain.
Untuk menyamakan pandangan, sikap politik dan sebagainya.
Di praksinya saja itu mengalami sebuah kerumitan.
Karena berbeda kepentingan, karena dia mewadahi, praksi itu mewadahi banyak partai.
Karena ada tadi kursi satu dan sebagainya.
Lebur ya.
Harus dilebur kan, berarti kan dia harus ada negosiasi di situ.
Ada proses pengambilan keputusan bersama, sikap bersama.
Yang kadang mungkin berbeda dengan sikap partainya.
Nah, ini juga satu kerumitan.
Untuk dibawa ke sandingkan dengan praksi yang lengkap, yang utuh.
Tapi kan sekarang nggak begitu lagi, Kang.
Nah, kalau itu dibuka lagi nanti ambang batas parlemennya turun bahkan dihilangkan.
Peluang itu akan muncul lagi.
Partai orang mendirikan partai.
Ah, dapat satu kursi masuk parlemen.
Dua kursi masuk parlemen.
Dan itu sekali lagi akan membuat tambah rumit, di parlemennya rumit.
Apalagi nanti ketika misalnya.
Kita coba bandingkan dengan sistem pemerintahan yang presidensial itu tadi.
Yang sebenarnya dalam sistem presidensial itu membutuhkan.
Sebuah proses politik yang efisien, efektif, yang cepat.
Ini penting tantangan.
Oke, nanti ditanggapi oleh Bang Ferry.
termasuk saya juga mau tanya bang ferry
Apakah kemudian betul logikanya tadi Kang Saan mengatakan
Kalau kemudian partainya semakin sederhana.
Ini semakin efektif sistem presidensial kita.
Nanti dibahas, tapi kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Jadi tadi Kang Saan menganalogikan ya.
Bang Ferry bahwa ini memang harus dinaikkan ambang batas.
Saya ingin membantah Bang Saan.
Tapi saya agak yakin beliau akan setuju dengan bantahan.
Sebenarnya tidak efektifnya sistem presidensial di Indonesia.
Karena partai juga tidak konsisten.
Misalnya mau menyederhanakan partai.
Supaya warnanya jelas.
Ternyata begitu proses berjalan.
Warnanya awalnya berbeda.
Begitu sudah jadi presiden terpilih.
Jadi akhirnya tidak ada dua kubu yang diharapkan.
Kubu pemerintahan dan kubu oposisi.
Jadi efektif itu kan begini.
Supaya ada kebijakan muncul.
Maka partai-partai yang berpihak dengan pemerintah.
Setuju dengan arah kebijakan.
Partai lain mengoreksi kebijakan itu kalau salah.
Kalau ternyata salah, publik mengetahui.
Publik akan berbalik dukungan ke oposisi.
Nah, begitu pemilu selesai.
Pertikaian yang dua kubu.
Masuk ke dalam gelanggang parlemen.
Nggak jelas lagi kubunya.
Bagaimana kemudian bisa efektif?
Nah, ini juga dituntut sebenarnya komitmen.
Apa saja pilihan sistemnya.
Apa saja cara ambang batasnya.
Partai harus terlebih dahulu berkomitmen.
Mau ke arah mana mereka?
Ini Bang Saan kan begitu sudah bekerja habis-habisan.
Tiba-tiba yang lain masuk misalnya.
Atau sebaliknya begitu kan.
Nah, ini kan jadi problematika tersendiri.
Dalam membangun efektivitas sistem presidensial.
Itu paling clear di tahun dua ribu.
Kemarin. Ya, itu makanya beliau agak setuju sebenarnya.
Kita memang gini ya.
Kesadaran di partai juga harus ditumbuhkan.
Dalam sebuah kontestasi itu kan ada konsekuensi.
Jadi ketika misalnya dalam proses politik.
Ya ada konsekuensi yang kalah ya.
Nunggu kesempatan 5 tahun yang akan datang.
Bagaimana dia bersikap konsisten.
Ada di luar selama 5 tahun.
Karena konsekuensi kan gitu loh.
Yang dia memberi kesempatan.
Kepada yang menang.
Sehingga check and balancesnya itu berjalan.
Nah, terkadang memang dalam soal.
Dalam praktek politiknya.
Ada juga misalnya ketidakkonsistenan.
Tadi ketika berkontestasi.
Ketika misalnya ada sebuah kompetisi politik.
Yang begitu sengit.
Tiba-tiba gabung, berbalik arah kan.
Ini juga kadang menjadi persoalan politik tersendiri.
Sehingga konsistensi dalam check and balancesnya itu kurang.
Sekarang kan pemerintah menjadi lebih dominan.
Karena kalau misalnya kita mengacu kepada.
Karena partai yang tadinya berkontestasi.
Masuk ke barisan pemerintah.
Nah, hal-hal seperti ini juga harus menjadi.
Kesadaran yang tumbuh di antara partai-partai.
Untuk menjaga konsistensinya.
Yang memang harus diterima apa pun.
Kalah atau menang begitu Kalah atau menang, sepahit.
Apa pun. Ya gimana? Saya mau menambahkan poin misalnya.
Bahwa salah satu upaya membangun efektivitas itu adalah.
Kalau dilihat di beberapa negara.
Prakteknya juga tidak demikian.
Amerika yang kita anggap punya dua partai besar.
Pada faktanya punya banyak partai.
Punya banyak calon presiden.
Nggak tanggung-tanggung lagi.
kadang dua satu tiga satu sepuluh
Ketika era Obama maju karena sedang gemilang ya.
Karena memang takut nih bersaing sama Obama.
Jadi mengecil dia.
Tetapi kita sebaliknya.
Kita tidak membangun sebenarnya semangat efektivitas itu.
Kita hanya khawatir partai yang lain bertambah jumlahnya.
Harusnya kita membangun visi misi yang jelas.
Perbedaan dengan partai yang lain.
Nah, sejauh ini.
Tidak ada visi misi.
Atau gambaran jelas ideologi partai.
Yang akhirnya membuat publik bingung juga.
Jadi party ID kita juga tidak begitu besar ya.
Kita problem di partai ID.
Karena gitu tadi.
Karena partainya itu terlalu menyebar.
Kita misalnya kalau kita Makanya harus disederhanakan gitu kan.
Kita bandingkan di Amerika ya.
Kenapa di Amerika itu selalu
Calon presiden kan selalu dua.
Bahkan tiga dengan independen.
Nah, banyaknya itu kan di internal partai.
Misalnya di Partai Republik.
Mereka ada yang namanya kompensi.
Sama ketika di Demokrat juga.
Sebelum muncul Hillary.
Kan ada Sanders.
Banyak sekali dia kompensi.
Tapi begitu masuk ke kontestasi yang sesungguhnya.
Nah, di kita.
Untuk pemilu pendahuluan di internal partai.
Calon presiden.
Itu rumit karena terlalu banyak.
Ada partai yang kursinya.
Maka proses penyeleksian dari awal.
Tapi melalui tadi.
Membangun koalisi di awal seleksinya.
Bukan mau membenarkan, tapi menjelaskan.
Konsep di Amerika.
Memang yang muncul di konvensi partai.
Jumlah kader banyak.
Tapi partai lain juga banyak.
Bahkan sebenarnya yang tampil di TV.
Perdebatan dua partai dominan.
Jadi calon presiden memang tidak hanya dua.
Saya pernah melihat kertas.
Pemilihan itu jumlahnya.
Luar biasa banyak.
Bahkan kalau dicoba dibandingkan dengan.
Negara selain Amerika.
Di Amerika Latin.
Juga ada beberapa negara yang.
Bahkan kalau pakai contohnya mudah-mudahan.
Tidak salah paham ya.
Rusia misalnya itu bisa 5, bisa.
Nah, kita sebenarnya.
Bukan tidak bisa.
Partai yang mau.
Disederhanakan itu jelas.
Tetapi juga tidak membunuh.
Menghilangkan kesempatan ada partai partai.
Baru untuk lahir.
Karena konstitusi kita membolehkan.
Untuk kemudian salah satunya membuat partai.
Itu kita buka.
Maka kita membuka semua warga negara.
Berhak untuk berkumpul dan berserikat.
Dalam membentuk partai.
Maka kalau perlu memang orang membuat partai.
Ya, apa, di agak mudah.
Tapi orang untuk masuk ke parlemen.
Itu yang diperkuat seleksinya. Seleksinya ya.
Makanya dalam dari pemilu ke pemilu.
Jumlah partai peserta pemilu kan.
Kalau dibandingkan 2004.
Dengan 2019 lebih banyak 2000.
Jumlah peserta pemilunya.
Tapi yang masuk ke parlemennya.
Itu kan berkurang.
Dari
Menurut saya ada tiga tahapan, Bang, yang perlu dijelaskan.
Satu, pertama membuat partai.
Silahkan saja mudah.
Tapi belum tentu boleh ikut pemilu.
Harus penuhi syarat dulu.
Tapi juga belum tentu bisa masuk parlemen.
Harus terpenuhi syarat.
Nah, ini ada tiga ruang.
Tapi menurut saya syarat syaratnya harus dipertimbangkan.
Jangan sampai membunuh partai.
Dengan gelatin yang 7%.
Kalau saya sepakat tadi memang ada.
Pertama, orang membuat partai dipermudah.
Kedua, ikut pemilu lebih ketat.
Nah, ketika ikut pemilu mau masuk parlemen.
Harus dibuat juga.
Syarat yang itu tadi.
Harus semangat dengan sistem presidensialnya sama.
Tapi kalau dikatakan Bang Ferry.
Seperti menjegal partai-partai baru, Kang Saan. Dengan angka. Mereka.
Mereka boleh ikut pemilu.
Mereka kan mudah ikut pemilu.
Tapi kalau memang mau ingin menempatkan kadernya di parlemen.
Nah, ketika
Dia ikut pemilu.
Ya harus sungguh-sungguh.
Karena tidak mudah loh masuk ke parlemen.
Ini loh persyaratannya.
Sebenarnya selain parliament threshold.
Kalau kita mau ekstrim.
Ingin melakukan proses penyederhanaan.
Parlemen secara ekstrim.
Itu dengan mengutak ngatik dapil.
Jadi besaran dapil itu.
Sekarang kan alokasi dapil itu kan 3 sampai.
Jadi minimal kursi 3.
Di dapil itu maksimal 10.
Nah, kalau dibuat misalnya.
Besaran dapil itu 3 sampai.
Misalnya minimal 3 kursi, maksimal 6 kursi.
Itu paling banter itu.
Maksimal ada 6 partai itu.
Sebenarnya Bang Saan sudah memberikan solusi.
Untuk hal itu misalnya salah satunya.
Membangun semangat demokrasi internal.
Ada pola kandidasi.
Itu yang membangun partai.
Dan membuat partai lebih dilihat dari publik.
Jadi begitu mereka dilihat.
Ya jadi partai itu. Yang lain yang tidak bekerja.
Ambang batas parlemen ketika dinaikkan ini.
Tentu kan ada konsekuensinya ya.
Konsekuensinya bagi pemilih menurut Anda seperti apa?
Karena kan tentu partai partai yang tidak lolos pun.
Kan juga ada pemilihnya sebetulnya.
Jadi menaikkan ambang batas.
Parlemen itu seolah olah.
Memaksa pemilih untuk memilih.
Partai tertentu saja.
Yang mungkin kuat dan dominan.
Dalam kemudian melakukan.
Pergerakan politik mereka ya.
Sementara partai yang lain tertutup.
Kesempatannya karena mereka akan sulit.
Sekali mencapai angka itu.
Padahal harus diingat bahwa ada partai.
Tertentu yang berjuang.
Dengan visi misi tertentu.
Untuk kepentingan kelompok masyarakat tertentu.
Mereka boleh kecil.
Karena memang target mereka.
Kelompok-kelompok kecil tertentu.
Dan ini tetap harus diberi ruang.
Untuk menjadi bagian dari representasi publik.
Nah, yang sayangnya.
Kadang-kadang itu malah melebur semua.
Ini kan karena ada kecelakaan.
Perspektif dalam berpolitik ya.
Karena beliau senior.
Partainya bergerak maju.
Orang mau tiru visi misinya semua.
Tidak ada gaya berbeda yang lain.
Sehingga akhirnya ya.
Bagi publik apa bedanya?
Mestinya ada perbedaan.
Target-target tertentu sehingga publik milih.
Pilih partai itu.
Kalau saya mau ekonomi B.
Kalau saya mau pendekatan religiusnya.
Pilih partai yang X.
Kalau pendekatan religiusnya berbeda.
Pilih partai yang Y begitu ya.
Nah, ini yang perlu jelas.
Identitas partai agar nanti.
Diseleksi sendiri untuk masuk partai.
Nah, ini kalau dijelotin.
Seperti itu, mohon maaf bahasanya, Bang.
Itu malah membuat.
Publik kelompok tertentu.
Tidak memiliki arah.
Kepada partai ini yang mau kita.
Memperjuangkan nasib kita.
Nah, ini perlu juga di.
Ada partai-partai yang mungkin suaranya tidak banyak.
Tapi dia mewakili sebagian kelompok maksudnya.
Artinya memang ketika ambang batas ini.
Menjadi satu problem.
Ketika dinaikkan ada konsekuensi.
Terhadap pemilih kita, terhadap demokrasi kita dong, atau seperti apa?
Bang Saan kan melihat problema.
Problematika teknis di parlemen ya.
Ini satu partai.
Atau harus menunggu lah.
Sepakat dengan partai besar atau.
seperti yang dikutuk
Partai menengah atau partai kecil lain begitu ya.
Padahal satu ini harus dilihat.
Dia representasi siapa?
Dan kenapa penting dia hadir?
Dan apa suaranya?
Nah, problematika yang dijelaskan oleh Bang Saan.
Kan problematika teknis.
Yang mau tidak mau ya sudah nasib lu begitu ya.
Nasib partai itu ya sudah.
Partai bangsaan yang relatif besar.
Fokus saja membangun visi misi.
Dan memperjuangkan aspirasi yang.
Yang didukung oleh banyak kelompok.
Yang berbeda-beda misalnya.
Itu yang kemudian difokuskan.
Sementara ya ini dia akan berjuang mati-matian.
Dengan nasibnya sendiri.
Kelompok yang terbatas.
Sampai pemilih memikirkan bahwa.
Kita kayaknya nggak usah ke partai itu lagi.
Ke partai bangsaan aja.
Mereka juga memperjuangkan hal yang sama.
Itu baru adalah alamiah.
Representasi kan ketika mereka ada kelompok kelompok tertentu ya.
Segmen segmen masyarakat tertentu.
Toh di DPRD tingkat 2.
Tingkat satu kan ada.
Misalnya ada partai-partai.
Secara identitas kuat tertentu.
Secara nasional di parlemennya nggak ada.
Tapi kan di DPR kabupatennya.
Besar dia ada.
Ada yang seperti itu.
Misalnya apa yang.
Kalau kita misalnya mau buat.
Misalnya anggap deh PSI misalnya.
Dia secara nasional kan tidak ada.
Tapi untuk di daerah-daerah tertentu.
Misalnya di tingkat provinsinya.
Dia kan ada yang diisi.
Misalnya di DKI aja ini kan.
Dia 8 misalnya.
Di beberapa kabupaten ada.
Walaupun di pusatnya tidak ada.
Atau representasi dari kelompok kelompok.
Itu tidak sepenuhnya hilang.
Tapi kan level nasional tidak ada kan?
Yang buat undang-undang.
Karena kan ada.
Tadi itu tadi dalam konteks.
Ketika masuk juga kan.
Partai juga merepresentasikan sebuah komunitas.
Kalau misalnya merujuk kepada.
Kita memang pembeda.
Dalam soal ideologi itu kan.
Belum jelas di kita.
Misalnya kalau di negara-negara yang sudah.
Maju kayak di Amerika.
Demokrat, kenapa memilih Republik.
Misalnya kan, karena kalau memilih ini.
Konsekuensi kebijakannya ini.
Ekonominya begini, soal keragamannya.
Gini soal ini jelas dia kan.
Nah, di kita kan belum ada pembeda.
Tapi dari sisi.
Kenapa misalnya memilih Nasdem?
Orang akan melihat segmentasi.
Oh, pemilih Nasdem ini segmentasinya di sini.
Nanti kita bahas juga Kang Saan soal kemudian ada anggapan bahwa.
Ketika mereka ambang batas ini justru.
Menurunkan kualitas demokrasi kita.
Ini berbeda dengan tadi apa disampaikan oleh Kang Saan.
Justru ini sebaliknya.
Mematangkan demokrasi kita. Nah, tanggapan Anda bagaimana dan juga Bang
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Kita lanjutkan lagi, kita masih membahas soal utak-atik.
Ambang batas parlemen.
Ya, yang tengah dibahas.
Di DPR tentunya.
7% ya Kang ya. Ini angka ini cukup percaya diri artinya atau gimana nih Kang?
Saya dari sejak awal di 2024, apa di 2014 juga.
Apa penyederhanaan secara alamiah.
Walaupun didefinisikannya tadi dalam.
Analogi yang berbeda.
Ini yang kedua kita ingin.
Tadi membentuk sebuah pemerintahan.
Dan apa istilahnya.
Menjadi lebih cepat.
Dalam proses pengambilan keputusan.
Ini Bang Ferry dan juga Kang Saan kita lihat lagi.
Bagaimana kemudian ini mungkin peta sementara ya.
Apakah sudah berubah atau tidak saya nggak tahu juga.
Yang jelas ini yang sudah menyatakan mendukung.
Ada PD Perjuangan, Partai Nasdem, Golkar,
Informasi terakhir dan ini tentu.
Partai-partai tidak lolos dan PKB dan juga Gerindra ini.
Masih belum menentukan.
Kang Saan, sebetulnya begini.
Ada kemudian yang mengatakan bahwa kalau ini.
Dinaikkan ambang batasnya.
Itu tadi, ini justru menurunkan.
Kualitas demokrasi kita. Ada partisipasi pemilih.
Yang tadi Bang Ferry katakan.
Tidak terwakilkan pada akhirnya.
Jangan-jangan memang ini karena arogansi partai-partai besar saja.
Ya nggak, sebenarnya kan nggak juga.
Kita nggak melakukan.
Sebuah proses tadi.
Dan sebagainya, apalagi soal.
Benar-benar sekali lagi.
Semangat kita ingin menempatkan.
Presidensial itu pada.
Tempat yang sebenarnya.
Nggak mungkin sistem presidensial kita.
Itu bisa diletakkan.
Di posisi ketatanegaraan yang.
Pas kalau misalnya.
Tapi multi partai yang sederhana.
Kita juga nggak mau misalnya.
Ingin memperkuat sistem presidensial.
Itu ketika masa lalu.
Orang dibatasi, dipaksa harus tiga partai.
Nggak boleh ada partai baru.
Harus ini terus dari pemilu ke pemilu.
Kita tetap membuka ruang.
Untuk ikut serta.
Karena ini juga dijamin oleh undang-undang.
Kebebasan berkumpul dan berserikat.
Kebebasan untuk membentuk partai.
Itu kita buka ruang.
Tapi tetap juga.
Kita ingin menempatkan sistem presidensial.
Itu dalam konstitusi yang sebenarnya.
Tapi dengan multi partai yang sederhana.
Nah, untuk multi partai yang sederhana itu.
Kan harus kita desain secara bersama-sama.
Nah, mendesain ini.
Ini bukan diartikan sebagai.
Tentu yang pertama arogansi dari partai yang ada.
Dulu juga Nasdem.
Misalnya ketika masuk menjadi partai baru.
Ikut pemilu di 2024.
Itu dengan sistem.
Kalau secara logika politik.
Pertama baru ikut pemilu sebagai partai baru.
Sama dengan kemarin.
Kita nggak berpikir.
Istilah ada orang, ini jangan-jangan senjata makan tuan nih.
Nasdem menaikkan tinggi.
Nah, kita nggak berpikir itu.
Kita sangat sangat siap dengan konsekuensinya.
Dan Nasdem tidak lolos.
Nggak ada masalah.
Tapi partai menjadi lebih sederhana.
Atau gimana sebetulnya?
Kalau mau cerita membangun keterwakilan.
Angka 4 sudah besar sekali sebenarnya.
Sebenarnya ada upaya.
Multi partai sederhana.
Dengan cara yang instan. Bahasa saya instan.
Terus ada upaya.
Secara sistematis tiap pemilu naik begitu ya.
Ini kan sebenarnya juga nanggung.
Kalau mau instan betulan itu.
Ya, sekalian jadi.
Tetapi ini memang harus.
Dipikirkan konsekuensinya termasuk.
Oleh Bang Saan dan yang.
Multi partai sederhana secara instan.
Itu akan menimbulkan konsekuensi.
Untuk terputus demikian rupa.
Nah, itu tidak baik.
Dia memang harus mengalir ya.
Penguatan di tubuh partai itu sendiri.
Dan itu tidak terjadi selama ini.
Nah, hemat saya sebenarnya.
Kalaupun memang ingin membangun.
Multi partai sederhana.
Pertahankan saja. Ini pilihan.
Demokrasi di internal.
Diperkuat apa namanya.
Sistem kandidasi dibangun.
Diciptakan dengan sangat baik.
Kedekatan dengan konstituen juga.
Dibangun jembatannya sehingga.
Kemudian seluruh aspirasi.
Itu bisa ditampung.
Walaupun kemudian ada.
Komunitas atau etnis kelompok tertentu.
Yang sebelumnya bukan bagian dari.
Partai bisa kemudian.
Ikut kepada partai yang.
Boleh dikatakan menengah ke atas begitu ya.
Dengan sendirinya saya yakin.
Kalau ada ruang baru yang dibuka oleh.
Partai-partai besar akan.
Ada aspirasi baru atau konstitusi.
Konstituen baru untuk masuk.
Mau tidak mau itu akan menghilangkan.
Ruang partai-partai yang lain.
Yang tidak bekerja.
Nah, ini yang tidak terjadi.
Fokus partai memang.
Berupaya secepat mungkin ya.
Untuk kemudian menyederhanakan.
Partai, lalu di sanalah.
Nanti di masa depan kita akan bertarung.
Dengan multi partai sederhana ini.
Tapi kan juga tidak tahu.
Nanti ke mana arahnya.
Kalau kemudian demokrasi.
Terlalu cepat secara instan dibungkam.
Karena mungkin ada kelompok-kelompok.
Yang merasa ruang-ruangnya.
Dan mereka pasti akan.
Protes begitu ya. Oke, nah ke mana arahnya nanti dijawab Kang Saan. Kita break terlebih dahulu dan juga Bang Ferry. Termasuk juga ini sebetulnya bagian dari revisi Undang-Undang Pemilu ya yang tengah dilakukan. Nah itu sudah sejauh mana? Kita break, kami akan bahas usai jeda berikut, kami akan segera kembali saat lagi. Kita masuk segmen terakhir di Layar Demokrasi. Saya langsung ke Kang Saan terakhir. Kang Saan, ini kan bagian dari revisi Undang-Undang Pemilu ya.
Melanjutkan tadi yang Bang Ferry katakan, ini sebetulnya arahnya mau ke mana sebetulnya dengan merevisi ini, dengan menaikkan ambang batas, arah demokrasi kita mau dibawa ke mana sebetulnya? Ya tentu yang pertama tadi kita ingin sekali lagi memperkuat dan membentuk sistem pemerintahan presiden.
Presidensial yang efektif. Yang kedua, kita juga kan ingin terus-menerus meningkatkan kualitas demokrasi kita. Jadi kualitas demokrasi, demokrasi yang sehat, yang berkualitas kan harus terus-menerus kita lakukan. Yang kedua juga kita ingin melakukan
sebetulnya bagian dari revisi undang undang pemilu ya
Yang berkualitas agar produk dari politik itu adalah juga berkualitas dan memberikan kemanfaatan buat masyarakat. Nah, kenapa misalnya PT itu juga kita naikkan, itu tidak istilahnya tidak ujuk-ujuk. Kenapa kita bertahap dari pemilu ke pemilu? Karena
kita break kami akan bahas usaha jendela berikut
Sekian dari pemilu kan naiknya 1 atau 0,5%. Nah, sekali lagi ini supaya beriringan dengan kesadaran dan kedewasaan politik pemilih kita juga. Oke, selain
Kang Saan, atau masih belum? Ini kan kita masuk undang-undang pemilu ini kan masuk di